Kehadiran Timnas U20 Israel di Indonesia sebagai salah satu peserta Piala Dunia U20 menuai polemik.
Selain status Israel yang tidak memiliki hubungan diplomatik dengan Indonesia.
Rencana kehadiran timnas U20 Israel menuai penolakan berbagai pihak.
Terbaru, Gubernur Bali, Wayan Koster mengirim surat resmi kepada Kemenpora.
Menolak timnas Israel bertanding di Pulau Dewata.
Dikutip dari Detik, menurut Koster, penolakan berdasar kebijakan politik Israel.
Yang bertentangan dengan kebijakan politik Indonesia.
Selain itu, Indonesia juga tidak menjalin hubungan diplomatik dengan Israel.
Sebelumnya, pelaksanaan tugas Menteri Pemuda dan Olahraga Muhadjir Effendy mengaku.
Masih mengkoordinasikan pengambilan keputusan terkait kehadiran timnas Israel.
Intinya begini, jadi kita tetap akan berpegang kepada komitmen kita atau bukan.
Ini bukan hanya soal kebijakan.
Tapi karena soal undang-undang.
Di dalam Undang-Undang Dasar, dalam pembukaan, bahkan alinea pertama.
Itu harus betul-betul dipegang.
Tidak boleh ada kompromi soal itu.
Kita belum sampai di situ.
Pokoknya yang jadi pegangan konstitusi.
Bahwa sesungguhnya dan seterusnya itu.
Sementara tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin menyatakan,
Pemerintah Indonesia menjamin semua timnas peserta Piala Dunia U20 yang akan bertanding Mei mendatang.
Sebagai negara host, sebagai penyelenggara, maka kita mesti menghormati tamu yang datang siapa pun dia.
Karena itulah maka kita mesti tunduk pada ketentuan-ketentuan FIFA yang menjadi memilih Indonesia memenangkan posisi sebagai negara penyelenggara dengan menyisihkan beberapa negara yang lain. Zuhair Al-Shun, Duta Besar Palestina untuk Indonesia pun buka suara menanggapi rencana pertandingan.

zuhair alsun duta besar palestina untuk indonesia
Timur, serta Bali. Tim Liputan, CNN Indonesia.